Intan jatuh dipukul anak itu.
Bang, bang, berhenti bang.
Kamu kenapa, Tiara?
Kamu tiba-tiba mukul aku?
Serius kamu yang ngurus?
Yaudah yuk, sekarang kita ke kamar aja.
Kok mau maunya ngurusin si Intan lagi?
Nanti dia malah nanyain mama lagi.
Pasti Mama udah nyariin aku ya, Pak ya?
Ayo, Pak. Aku pengen cepat ketemu Mama. Ayo.
Vera benar-benar ngomong-ngomong sama aku.
Intan, tadi dia ngapain manggil aku?
Apa jangan-jangan dia mau nanyain mama?

Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin.
Eh, itu kan Intan.
Eh, kita samperin yuk.
Jangan, jangan, jangan.
Kakak, kakak, kasihan Intan.
Kok berhenti sih, Pak? Emangnya kenapa?
Bannya bocor, Non.
Papa ganti pakai ban serep dulu nih, Non.
Jangan pakai lama ya, Pak.
Tiara, kalau kata Pak Ustadz,
Kalau kita sering ngaji.
Dan berdoa, doa kita akan dikabulin.
Aku gak bakal biarin itu.
Yaudah yuk, masuk yuk.
Intan jatuh dipukul anak itu.
Bang, bang, berhenti bang.
Kamu kenapa, Tiara?
Intan, kamu tuh ya.
Setiap hari kerjaannya ngaji mulu.
Tapi Tiara, ngaji itu ibadah.
Apalagi di bulan puasa.
Eh, kamu tuh gak usah sok suci deh jadi orang.
Tiara, tapi kenapa kamu marah-marah?
Nanti puasa kamu batal loh.
Jadi kamu berani ya ngatur-ngatur aku?
Aku nggak apa-apa kok.
Oh, jadi ini teman-teman kamu.
Baguslah kalau mereka datang.
Teman-teman yang nggak mampu.
Yang ditampung di panti sosial.
Kami dari panti sosial.
Dan Intan ketemu sama temennya.
Yang siap membantu dia kapan pun juga.
Iya, aku siap membela Intan.
Berani gak sama aku?
Apaan sih? Sama aku.
Udah semuanya jangan marah-marah.
Tapi kenapa sih?
Kamu jadi kayak gini gak kayak dulu lagi.
Kan sekarang kamu udah tinggal sama mama.
Biarin aja, nggak usah diladenin.
Daripada emosi lagi di sini.
Banget sih tuh anak.
Udah belum, Pak?
Aku sakit banget.
Banget.
Pasti gara-gara jatuh tadi.
Dia memang masih kurang fit.
Saya sudah mengambil ukuran badan Mbak Naila.
Tiara masih belum pulang.
Aku akan ajak dia ke tempat Mas.
Supaya bisa diukur badannya.
Kalau soal itu saya tunggu aja.
Baik, makasih ya Mas ya.
Saya permisi ya, Mbak.
Sampai kapan sih kamu akan minta maaf sama
Karena masalah yang dibuat sama Naila.
Udah lama, aku lagi gak mau ngebahas tentang kondisi Kak Naila.
Kamu itu baru aja selamat.
Yang membahayakan buat diri kamu sendiri.
Harusnya kamu tuh istirahat pulang ke rumah.
Untuk keselamatan diri sendiri.
Bukan yang ngurusin perempuan itu.
Biar aja Ardi yang ngurusin dia.
Kalau aja Mama mau bantuin kita ngurus Kak Naila.
Tapi sekarang aku nggak boleh lengah.
Sewaktu-waktu Mama bawa Kak Naila ke rumah sakit jiwa.
Selalu aja berpikir buruk sama mama.
Ih.
Kamu sudah pulang?
Nggak mau kehilangan mama lagi.